Kamu mesti balik lagi sama aku.
Tahu nggak gara-gara kamu sikap ayahku berubah?
Besok kan ayah ada pesanan lemari.
Ayah tuh harus buat.
Ayah dari mana aja sih? Nah.
Di sini rupanya.
Tadi kan ayah dari surga.
Terus ketemu sama Dewi.
Dewi Surga yang cantik sekali.
Ayah mabuk ya?
Ayah nggak mabok.
Buat apa mabok?
Ayah nanti kasih kamu ibu.
Mau. Mila mau Ibunda Suci.
Ibu Suci, Ibu Suci udah nggak ada.
Ibu kamu udah pergi jauh.
Nada yang ini lain.
Pokoknya Nila mau ketemu Ibu Suci.
Ayah kenapa sih sekarang jadi kayak gini?
Bukan urusan kamu.
Udah sana masuk.
Kamu di sini ngapain?
Jahat.
Ayah keterlaluan.
Udah jangan nangis lagi.

Pusing, capek, makanya jadi kayak gitu.
Udah, kamu jangan nangis lagi ya.
Kerjaan di belakang udah selesai?
Kebetulan teman-teman sedang mencari kayu di hutan, Bang.
Hari ini saya kan mau ke kota.
Mau cari toko baru yang bisa nerima barang-barang kita.
Saya ada perlu, Bang.
Saya perlu uang buat berobat.
Waduh, dadakan amat sih kamu.
Saya lagi nggak ada lebihan nih.
Ini ada uang juga cuma buat keperluan belanja kerjaan.
Sedikit aja, Bang.
Cuma untuk beli obat.
Kamu dengar ya.
Kalau saya bilang nggak ada, itu juga nggak ada.
terusin ke dana
Rani tahu kok kalau ayah punya uang.
Terus kenapa sih nggak dikasih pinjam aja sama Bang Rohim?
Lah, kamu anak kecil tahu apa?
Pokoknya ayah mau pergi.
Kamu jangan nakal ya.
Jaga adik kamu.
Terus kamu pergi ke hutan dengan kapak emas kamu.
Cari kayu, selesaikan kerjaan.
Enggak, Rani nggak mau.
Rani nggak mau pakai kapak emas itu lagi.
Semenjak ada kapak emas itu, hidup ayah jadi berubah.
Sikap ayah juga.
Oh, udah berani ngelawan ayah kamu ya.
Pokoknya kalau nanti ayah pulang.
Kamu belum melakukan apa yang ayah minta.
Jangan salahkan kalau ayah menghukum kamu.
Apa sih aku punya uang banyak?
Kalau jika aku berubah, lebih baik aku miskin aja.
Kamu mesti balik lagi sama aku.
Tahu nggak gara-gara kamu sikap ayahku berubah?
Kenapa kamu bersedih, Rani?
Loh, kenapa kapak ini kau buang?
Semenjak Rani punya kapak itu.
Sikap ayah berubah. Ayah nggak peduli sama Rani.
Kenapa dengan ayahmu?
Gak peduli sama Nila.
Rani nggak kuat, Rani nggak kuat.
Rani sayang, setiap cobaan dan setiap masalah.
Semua pasti ada jalan keluarnya.
Tuhan gak akan mampu menguji umatnya kalau umatnya tidak mampu.
Pri yakin kamu pasti bisa. Ya.
Mira di mana?

Kapak emas ya? Enggak.
Ih, cuma ke pasar aja pakai baju baru segala, mau pamer ya?
Siapa yang mau pamer? Orang baju ini mau kakak jual kok.
Hah? Dijual? Kalau sampai ayah tahu gimana, Kak? Kita bisa dimarahin.
Makanya kamu jangan bilang-bilang sama ayah ya.
Sekarang kamu mau ikut sama kakak apa enggak?
Makasih ya, Bu.
Uangnya buat apa sih?
Ini Bu, saya sengaja jual baju ini soalnya kasihan Bang Rohim, anaknya lagi sakit. Dia butuh uang banget, Bu.
Kamu baik ya, hati kamu sungguh mulia. Semoga uangnya cukup ya.
Sudah, kamu segera pulang ya. Kebetulan baju ini nanti buat keponakan ibu.
Iya, Bu. Makasih ya, Bu. Misi.
Non Rani sama Non Mila.
Pak, ini saya sama Nila ada sedikit uang buat Bapak. Mudah-mudahan bisa bantu Bapak bawa anak Bapak berobat ya, Pak.
Aduh, terima kasih, Neng. Terima kasih.
Iya, Pak. Nanti juga kalau misalnya kayu-kayunya udah terkumpul semua,
Bapak pulang aja, hari ini nggak usah kerja dulu, Pak.
Ya, kalau begitu saya pulang dulu. Kebetulan teman-teman juga sedang makan siang di warung.
Saya akan kasih tahu mereka. Makasih, Non. Makasih.
Kak, itu siapa sih yang sama ayah?
Mungkin itu temannya ayah kali.
Laksmi, kenalkan ini anak-anakku.
Iya, anak abang cantik dan manis ya.
Kenalkan Rani, ini Tante Laksmi.
Namamu siapa, sayang?